Sekali lagi, ini kan banyak ibu-ibu ya. Sudah sering dipaparkan oleh Pak Prabowo, kita nanti ada program.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.